Gue nanya, lo diem aja.
Ya iyalah, masa gue nanya sama diri sendiri.
Ya gua kagak tahu, masih narik kali.
Tisna udah berkhianat sama gue.
Bukan gua banget.
Ya maksudnya gimana pendapat lo?
Tentang pengkhianatan Tisna.
Dia udah narik kita ke kampusnya.
Gue yang itu.
Memang rezeki mah gak ke mana ya.
gue duluan ya
Kirain mau beli.
Masih lama nggak?
Sebentar lagi, Bu, ini diikat mati.
Saya tuh senang banget kamu mau main ke rumah pas saya lagi sedih.
Kemarin suami saya kan nyerempet orang.
Terus orang yang diserempet minta biaya pengobatan.
Kamu jangan ikut sedih gitu dong.
Saya nggak ikut sedih. Saya sedih sendiri.
Nggak jadi, nggak apa-apa.
Loh bang, kok berhenti? Rumah saya kan di Rawa Bebek 4, bukan di sini.
Kebetulan aku lagi gak narik, malah nungguin telepon dari kamu.
Biasa, temen-temen pada iri ngeliat aku teleponan sama kamu.
Ya udah, nanti aku ke situ ya.
Ya sekarang lah, masa besok? Ntar kamu gak kuliah dong.
Maaf, Pak. Kenapa?
Berhubung ya yang saya minta dijemput, Bapak saya antar sampai sini.
Plus please, plus please. Kalau gitu saya nggak mau bayar.
Ya nggak bisa gitu dong, Pak. Masa saya mau ketemu yayang saya nggak ada pegangan.
Pegangan apa aja terserah, asal jangan pegangan tangan saya. Pas.
Pak, ini Pak, udah dapat kembaliannya.
2000 lagi saya tambahin. Sekalian antar saya ke depan.
Makasih, Pak.
Pak, pamit dulu ya, Pak.
Jadi kuliah nggak?
Nanti kamu telat loh.
Pangkalan ojek? Aku gak lama kok.
Apa? Diantar sama Tisna.
Tisna udah datang belum?
Ya iyalah, masa gue nanya sama diri sendiri.
Ya gua kagak tahu, masih narik kali.
Tisna udah berkhianat sama gue.
Walah, bukan gua banget.
Ya maksudnya gimana pendapat lo?
Tentang pengkhianatan Tisna.
Dia udah narik kita ke kampusnya.
Lu bagaimana sih, Pur?
Kalau dia kagak narik penumpang.
Itu justru dia berkhianat sama profesinya.
Kok lu jadi belain dia?
Lu kan tahu, Gita itu gebetan gue.
Sejak pertama kali dia pindah ke kontrakan sebelah rumah lo.
Gue mau ngojek dulu buat bayar kontrakan.
Nggak.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Wah, sedih.
tidak tidak tidak
Nih. Hah? Ya.
Loh, Tisna kan tukang ojek juga.
Jadi dia bisa naik ojeknya sendiri.
Saya mau bikin perhitungan sama si Tisna.
Si Tisna udah mengkhianati saya.
Dia mengkhianati cinta saya.
Sakitnya tuh di sini.
Kalau sakitnya di sini harus hati-hati.
Itu berarti jantungnya yang kena.
Menurut jurnal kesehatan yang saya baca,
Orang yang kena penyakit jantung itu.
Umurnya nggak panjang loh.
Makanya anterin saya.
Masa cuma nambah tempe doang?
Adanya cuma tempe doang.
Abang perlu tenaga buat cari duit.
Tati juga perlu ngirit buat duit bayar kontrakan.
Sesama tukang ojek.
Kalian tuh harus saling asah, asih, dan asuh.
Saya pasti akan mengasah, mengasih, dan mengasuh si Tisna sampai bengep.
Berarti bisa bayar setengah dong.
Gua mau naik.
Potong harga aja kagak bisa, susah amat.
Tati kayaknya nyerah deh nyari pinjeman.
Abang bakalan ngojek lebih giat.
Jadi selama ini abang gak giat dong?
Tadi abang bilang abang bakalan lebih giat ngojeknya.
Maksud abang, hari ini abang bakalan nyari penumpangnya lebih giat dari biasanya. Begitu.
Ah, ngeles aja kayak supir bajai.
Abang tukang ojek, bukan supir bajai.
aduh mau dibawa lagi
Lagi. Set. Ya. Aduh.
gue mau dibawa kemana
ngejar si tisna
tidak bisa bu